Bisa juga buat telepon. Duh, mati lagi nih. Ya udah nggak apa-apa, Ma. Ya, mudah-mudahan aja Catherine. Saya dapat petunjuk soal Randy. Saya
Harus temukan Randy. Ini demi Jessica. Oke. Cantik di sini ada bunga ini atau kuning. Nice. Hai. Hai, Pak. Papa mau pergi? Papa mau pergi ke mana? Papa mau jemput Adi, sayang. Papa mau jemput Adi sekarang? Serius beneran? Makasih, Pap. Jess ikut ya.
Eh, jangan, jangan.
Papa aja yang jemput Adi.
Kamu nunggu di rumah.
Pah, aku udah gak sabar.
Aku pengen ketemu Adi.
Aku pengen banget ketemu sama dia.
Papa tahu kamu pasti pengen banget ketemu Adi.
Makanya papa jemput.
Tapi Jessica di rumah aja.
Kan Jessica bisa siap-siap.
Bisa dandan yang cantik.
Eh iya, papa bener juga ya.
Iya, Jess kan harus dandan yang cantik.
Yaudah kalau gitu Jess siap-siap.
Papa jangan lama-lama ya.
Akhirnya aku bakal ketemu lagi sama Adi.
Aku mau siap-siap dan yang cantik pakai baju bagus.
Kita mau ke mana, Pak?
Kamu dia siuman.
Mama takut banget.
Kehilangan kamu, Ren.
Aku baik-baik aja, Mama.
Mama tenang ya.
Kamu memang anak yang kuat.
Terima kasih kamu sudah bertahan buat mama ya.
Mbak Andin boleh gak telepon?
Mas Al terus sekalian.
Lu udah kayak bininya aja khawatir.
Tenang ya, Ki ya.
Iya, makasih Mbak Andin.
Alhamdulillah Randy udah bisa tertolong, Din.
Kata dokter, Randy sedang dalam masa pemulihan.
mbak rendy selamat
Pak Randy selamat. Alhamdulillah.
Saya masuk dulu ke dalam ya.
Sama Gusti Allah terus langsung. Ki.
Kan ada bu.
mbak rendy selamat
mbak rendy selamat

Kan kita lagi doa bareng-bareng.
Iya, maksudnya itu.
Doanya dijadiin satu jadi nyampe nya cepet gitu mak ya.
Iya, pokoknya alhamdulillah.
mbak rendy baik baik aja ya
Akhirnya kamu datang juga, Di.
Kamu pasti juga kangen ya sama aku.
Aku udah pakai bando yang ada bunganya.
Kalau kamu suka banget kan kalau aku pakai bando kayak gini.
Jangan, jangan.
Terus deh macet.
Itu di sana.
Setelah saya ketemu Adi.
Bisa-bisanya dia gagal nemuin Adi.
Kalau jelas-jelas Adi ada di Jakarta.
Dan semudah ini untuk ditemukan.
Kamu sudah ketemu dengan Randy?
Masalah kalian sudah clear kan?
Nggak jadi, Pak.
Tadi saya emang sempat janjian sama Mas Randy.
Mungkin Randy lagi sibuk.
Tapi kamu sudah berusaha untuk hubungin kan?
Sudah kamu telepon?
Tapi nggak diangkat.
Dari suara kamu.
Kalau kamu mau nangis, nangis aja.
Saya kan buta.
Ya kalau nggak gitu masa gini.
Tadi kamu gak bareng sama dia?
Catherine belum dikasih tahu, Ma.
Bukannya tadi kamu itu bareng ketemu dia?
Ya, jadi pas tadi di jalan.
Aku langsung nyamperin ke Pak Al dulu ma.
Khawatir banget tungguin aku mau di sana.
Handphone aku mau ngabarin Catherine.
Sini gak ada.
Jangan-jangan di mobil aku lagi.
Oh ya udah kalau gitu mama ke mobil kamu aja ya.
Naik mobilnya Pak Al.
Lowbat ini handphonenya.
Gak bisa juga buat telpon.
Duh, mati lagi nih.
Ya udah gak apa-apa, Ma.